Selain bersinar karena prestasinya, beberapa atlet PON ke-19 Jawa Barat.
Juga menjadi perhatian karena penampilannya.
Siapa saja mereka? Berikut liputannya.
Maya Kurnia Indrisari, atlet voli indoor dari kontingen Jawa Timur ini.
Selalu menarik perhatian setiap kali bertanding.
Postur semampai setinggi 178 cm melengkapi prestasi gemilang.
Yang kerap Maya torehkan di kejuaraan internasional.
Dari 2006 ikut junior Asia, itu dapat perunggu.
Kemudian di SEA Games 2007 sampai SEA Games terakhir kemarin 2015 dapatnya perunggu.
Berikutnya ada nama Linswell Kwok, jagoan wushu kontingen Sumatera.
Utara ini juga banyak menyita perhatian.
Prestasinya pun cukup membanggakan.
Di kejuaraan tingkat dunia, Lindswell pernah mendapatkan emas.
Dan pada PON kali ini Lindswell juga berhasil mempersembahkan emas untuk Sumatera Utara.
Berpenampilan menarik memang menjadi nilai tambah bagi atlet perempuan.
Tawaran berkarir di ranah
Lain di luar olahraga sering berdatangan.
Maya sempat ditawari menjadi model, sementara Lindswell memilih fokus sebagai atlet wushu.
Dan sampai sekarang pun juga ditawarin untuk ikut modeling agency.
Cuman yang bikin mundur itu karena harus nurunin berat badan sampai 10 kilo.
Dan itu nggak akan menunjang performku di volley gitu.
Jadinya oke deh, fokus ke volley dulu aja.
Enggak, karena emang dunia aku itu ya di olahraga gitu.
Jadi kalau untuk kayak gitu sih enggak sih.
Tidak dapat dipungkiri penampilan dan prestasi Maya dan Lindswell dalam dunia olahraga menjadi daya tarik tersendiri bagi para penonton dan supporter.